Eh, kok pada bengong?
Kata Sobri, makanan yang gak enak.
Ustadz, Pade semuanya.
Saya cuma ngomong ke teman-teman.
Kalau nasi gorengnya Haikal itu gak enak.
Eh, Sobri, apakah kamu lupa?
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam saja tidak pernah.
Mencela makan.
Kalian ini kan mau bikin
Yes. Yes, yes, yes, yes.
Bentar, ya.
Jangan berantem. Awas. Iya. Hanya adanya. Kini ku.
Sendiri.
Ku rasa ini hati, ya itu pasti.
aku ambil lagi
Belanjaannya nih, pegang.
Aduh, maaf. Aduh, aduh. Eh, Sobri, kok kamu tuh mau
Bumbu doang sih bawanya. Aduh, ini kan berat. Siapa suruh bawanya yang itu? Emang enak. Udah.
Udah. Jangan pada berantem ya. Kalau
bakal dapat nasi goreng yang lebih banyak

Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
pak d pesanannya siap
Siap.
Siapa?
Iya, Pak De.
Sekarang Pak D akan mengajarkan bagaimana cara membuat nasi goreng.
Spesial.
Yang di restoran itu, Pak.
Beli, Pak De.
Kita bagi dua tim.
Sekarang Pakde akan nyobain.
Beri nilai.
Pakde akan menilai berapa angka untuk Sobri.
0. Dan berapa angka untuk Haikal?
Ya, Pakde kagak jadi cobain.
Itu, Pak De.
Amalan yang baik ketika kita sholat awal waktu.
Sebelum Pak D menilai, alangkah baiknya.
Ketika sudah suara ajan memanggil.
Kita bersegera untuk sholat.
Masalah ini biar nanti Pakde urus.
Timbang ntar pada cobain Pakde mules.
Pakde gak bakal muncul.
Ya sama aja.
Ya udah, sekarang.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu.
Meskipun masih berasa banget sakit ini.
Tapi sholat mah harus.
Pak D akan menilai siapakah yang berhak menjadi juara pembuat nasi goreng.
Pakde.
Punya Sobri yang menang.
Ya pasti Trio Bemo dong. Iya. Ya pasti. Ya pasti. Waalaikumsalam.
Udah siap, udah bisa makan. Muka doang ganteng, kerjanya.
Kelaparan mulu. Ambil kursi Haikal.
Silakan dicoba dan sekaligus dirasakan mana yang paling enak.
Yang ini dulu.
Pasti asin kan? Nggak enak. Manis. Eh, pahit, pahit. Pahit maksudnya. Pasti enak. Delicious. Lezat, Mama, lezat. So delicious. Wow. Delicious.
Memang kualitas internasional.
Wah, ini salah nyebut nih kali ini. Coba yang ini.
Dia punya kita.
Ya, punya kalian apa?
Enak, gak cocok buat nasi goreng, yang ada satu dunia ini keracunan.
Keputusannya, karena punyanya Haidot yang enak, maka Pade putuskan Haidot bikin nasi goreng seperti ini yang banyak.
Jangan lupa Trio Bemo bantuin Haidot untuk bikin bumbu.
Ada nggak enak, Pakde, nasi goreng.
Ayo berdiri, siapkan bumbu-bumbunya.
Kan menjadi.
Gak usah dimakan.
Sakit perut.
Kok pada bengong?
Ustadz, Pakde, semuanya.
Saya cuma ngomong ke teman-teman.
Nasi gorengnya Haikal itu.
Enakan punya saya.
Eh, Sobri, apakah kamu lupa?
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam saja tidak pernah mencela makanan.
Kalau beliau suka, beliau ambil lalu beliau memakannya.
Kalau beliau tidak suka, beliau tinggalkan.
Tapi tidak mencela makanan.
Itu hadis riwayat Bukhari Muslim.
Nah, tahu tuh Sobri.
Kalau nggak enak nggak usah dimakan, nggak usah dicela.
Orang nasi goreng buatan Haikal mana ada sih yang gak enak.
Buatan Haidot.
Aku kan cuma bilang kenyataan, fakta dari nasi goreng ini.
Kalau nasi goreng ini gak enak, pedes, bikin sakit perut orang.
Baru ngomong itu enak atau enggak. Coba.
Ini makanan enak.
Pakde udah nyobain.
Pak deh sama Mr. Sergi saksinya.
Tapi di sini karena ada Pak De.
Nih Pakde saksinya.
Apa yang sudah Allah berikan rezeki makanan hari ini dinikmati.
Insya Allah Allah akan berikan kenikmatan pada setiap makanan yang masuk lewat mulut kita.
Kerongkongan kita dan akhirnya sampai ke perut kita.
Kata kamu gak enak.
Itu kok kamu dihabisin sih?
Baru aja pengen ku habisin.
Aduh, itu mana namanya? Sungguh terlalu.
Kalau makanan itu.
Gak boleh dicela, harus dimakan.
Ya udah aku marah.